Memang kau tak di sisiku.
Memang kau jauh dariku.
Namun selama kau di hati, ku nanti.
Kan selalu kehadiranmu.
I believe that we could work it out. I believe that we could.
Work it out. Yeah, terbaring di dalam kamar.
Kabar darimu.
Milikmu.
Walaupun aku harus jauh dari sisimu.
Jangan kau ragu takut aku pergi darimu.
Menjalani hari-hari tanpamu.
Menantikan kapan kita bertemu.
Selalu ingin mendengarmu.
Telepon darimu makes it so much better.
Jangan kau ragu lagi, ku kan selalu peduli.
Jangan kau takut, ku akan pergi, karena kau selalu ada di hati.
Ku kan selalu milikmu, walaupun aku harus jauh dari sisimu.
Dalam hatiku terukir namamu. Jangan kau ragu, takut aku pergi darimu. Oh.
Never leave, never gonna leave you, never leave.